Ketergantungan manusia terhadap plastik sudah mencapai tahap mengkhawatirkan.
Di Indonesia, penggunaan kantong plastik mencapai 9,8 miliar lembar per tahun.
Sebenarnya untuk mengurangi sampah plastik, konsumen kini punya pilihan untuk berhenti menerima.
Berhenti meminta dan berhenti membeli plastik sekali pakai.
Kita tentu sadar, hampir setiap kemasan kebutuhan mandi kita terbuat dari bahan plastik.
Lalu sebagian sarapan kita juga berpotensi menyumbang sampah plastik.
Saat melakukan aktivitas sehari-hari, minum menjadi salah satu kebutuhan yang tidak pernah kita lewatkan.
Pemandangan seperti ini pun wajar dan biasa kita lihat.
Membeli minuman kemasan plastik yang kemudian ditaruh dalam kantong plastik.
Tidak hanya di gerai modern, kantong plastik dan kemasan plastik.
Seolah sudah menjadi bagian dari pelayanan penjual makanan dan minuman di Indonesia.
Pembeli pun tidak keberatan dilayani dengan kemasan plastik, alat makan plastik, lengkap dengan kantong plastik.
Coba kita hitung, berapa sampah plastik yang bisa kita produksi setiap hari?
Penggunaan kantong plastik di Indonesia pada tahun 2016 telah mencapai 9,8 miliar kantong per tahun.
Jika kita bagi dengan asumsi penduduk 250 juta jiwa,
Per orang di Indonesia dapat menggunakan sekitar 40 kantong plastik per tahun.
Dengan capaian ini, Indonesia menempati urutan kedua dalam daftar negara pengguna plastik terbanyak setelah Tiongkok.
Belum lagi pemakaian botol plastik kemasan minuman.
Indonesia menempati posisi keempat di dunia dengan pemakaian botol plastik mencapai 4,8 miliar botol per tahun.
Indonesia dapat menekan penggunaan dua jenis produk plastik ini.
Namun tantangan yang harus dihadapi memang tidak kecil.
Tantangan itu banyak ya. Kita sekarang Kementerian LHK sedang menyusun yang namanya roadmap.
Peta jalan buat produsen bagaimana mereka melakukan pengurangan dan penanganan.
Pengurangan itu dalam arti mereka meredesain kemasan bungkus menjadi bahan-bahan yang bersifat recycle, bukan yang sekali pakai.
Bagaimana juga produsen dapat menarik kembali.
Kemasan-kemasan yang dia pakai itu kemudian ditarik kembali sehingga itu bisa digunakan lagi.
Ini memang mindset.
Jadi bagaimana kita dalam kehidupan sehari-hari bisa kemudian melakukan aktivitas tapi tidak membuat sampah baru gitu.
Dengan tantangan tersebut, bagaimana jika kita ulangi aktivitas hari ini dengan mengubah sedikit kebiasaan kita?
Sebelum berangkat memulai aktivitas rutin sehari-hari,
Kita bisa menambah bawaan kita dari rumah, seperti membawa kantong belanja, botol minum, botol minuman panas, kotak makan kosong, dan alat makannya, serta sedotan berbahan kaca atau stainless steel.
Dengan tambahan beberapa barang ini, selain bisa mengurangi produksi sampah plastik, kita juga dapat lebih nyaman dan merasa aman menikmati makanan atau minuman yang kita beli dengan alat makan dan minum pribadi.
Jika yang kita lakukan ini, membawa perlengkapan pribadi yang bukan merupakan plastik sekali pakai, juga dilakukan oleh jutaan penduduk Indonesia, bahkan dunia?
Maka mengurangi sampah plastik sejatinya adalah sebuah keniscayaan.
Begitu Juliarto, Jakarta.